Presiden pemenang pemilu 2024 Prabowo Subianto akan mengajak semua pihak untuk sama-sama berjuang demi Indonesia.
Dan dalam pidatonya, Prabowo sempat berkelakar bahwa ia pernah di posisi yang kalah dalam kontestasi Pilpres sebelumnya.
Sebagaimana yang diamanatkan oleh Undang-Undang Dasar kita.
Bahwa sistem kenegaraan, sistem politik yang telah kita pilih.
Bahkan yang dipilih oleh pendiri-pendiri bangsa kita.
Yaitu sistem demokrasi, sistem kerakyatan.
Di mana kedaulatan ada di tangan rakyat.
Kita telah menjalankan proses ini dengan cukup panjang, cukup lama, cukup menyita tenaga pikiran.
Kontestasi di antara tiga pasangan calon telah kita lakukan.
Persaingan, perdebatan yang keras.
Yang penuh dengan semangat.
Yang penuh dengan pandangan-pandangan yang tajam di antara kita.
Tapi inilah tuntutan demokrasi.
Diharapkan oleh bangsa dan rakyat kita.